Di final putri cabang olahraga sepak takraw, pertarungan antara tim DKI versus Jawa Timur berlangsung sengit.
Jatim memiliki rekor selalu meraih medali emas sejak tahun 2008 silam.
Sayangnya, tim ibu kota berhasil memutus rekor tim Jatim dan menang dengan skor 2-1.
Beruntung tim sepak takraw putra Jawa Timur bisa membawa pulang medali emas usai mengalahkan tim Sulawesi Selatan 2-1.
Ini adalah emas pertama yang diraih kontingen Jatim di PON Papua.
Di PON ke-20 Papua kali ini, cabang olahraga sepak takraw total memperebutkan 8 medali emas,
Dan akan berlangsung dari tanggal 27 September hingga 9 Oktober mendatang.
Atlet tuan rumah Papua kembali menyumbang medali emas.
Kali ini Ilham Fadilah berhasil meraih emas di cabang olahraga judo kelas 55 kg di venue Judo Klaster Timika Rabu kemarin.
Ilham berhasil menuntaskan perlawanan Beta Awari dari Kalimantan Timur.
Sementara medali perunggu diraih Diki Zulfikar dari Banten setelah mengalahkan Syahrul Ramadan dari DKI Jakarta.
Medali perunggu juga diraih Imam Maulana Mutakin dari Jawa Barat.
Yang berhasil menaklukkan.
Muhammad Fauzi Antoni asal Jawa Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.